Anda masih bersama kami. Kalau tadi kita sudah kasih inspirasi Anda makanan dan minuman di saat sahur dan buka puasa.
Kali ini juga inspirasi di bulan suci Ramadan.
Gemilau kehidupan Liga Sepak Bola Eropa ternyata tidak menghalangi pesepak bola Muslim Paul Pogba untuk beribadah di bulan suci Ramadan.
Pemain Manchester United ini menunaikan ibadah umroh pada Ramadan kali ini.
Dan kami yakin Anda juga tahu ya, untuk Anda fansnya MU tahu betul kalau ini bukan umroh pertamanya dan Pogba juga telah berstatus haji.
Rupanya ibadah khusus di bulan suci Ramadan tidak dilupakan Paul Pogba, pesepak bola Prancis yang merupakan pemain andalan klub Manchester United.
Momentum Ramadan dimanfaatkan Pogba untuk menunaikan ibadah umroh ke Tanah Suci Mekah.
Hal tersebut ia unggah melalui akun Instagramnya.
Ini bukan kali pertama bagi pesepak bola berusia 25 tahun ini menginjakan kaki di Tanah Suci.
Ramadan tahun lalu pun ia juga menunaikan ibadah umroh.
Bahkan ia telah menunaikan rukun Islam kelima.
Bersama kawan setimnya Patrice Evra, Pogba menunaikan ibadah haji pada tahun 2016 silam.